Aksi bom bunuh diri yang terjadi di Surabaya membuat revisi Undang-Undang Anti Terorisme yang telah dibahas 2 tahun lamanya menjadi sorotan.
Sejumlah pihak masih berseberangan mengenai definisi terorisme hingga keterlibatan TNI dalam penanganan aksi teror.
Teror bom kembali menyeruak, memecah keheningan pagi.
Sel-sel terorisme yang seolah diam sejak tragedi bom Thamrin terlihat membara.
Pendekatan secara perlahan yang dilakukan Densus 88 dianggap tidak mampu meluluhkan teroris.
Itu positif, negatif itu ada, tergantung kita melihatnya.
Kalau dari segi HAM-nya itu ya 100 plus.
Tapi dari segi operasional, teknik penindakan ini melawan teror itu bisa negatif.
Ketegasan pemerintah dalam menangani terorisme sebagai kejahatan luar biasa.
Di sisi lain, RUU anti terorisme yang telah diajukan sejak 2 tahun lalu masih belum disahkan.
Anggota Pansus RUU Anti Terorisme Risa Mariska pun menyatakan.
Sesungguhnya tidak ada lagi yang diperdebatkan.
Harapannya saya yang terbaik bagi negara dan itu ada keputusannya di Presiden.
Tentu kita akan hormati setiap keputusan presiden apa pun itu dengan harapan inilah yang terbaik.
Sebagai anggota pansus tentu akan berjuang dan bekerja secara maksimal lah untuk RUU ini.
Berlarutnya pembahasan perubahan Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003 tentang terorisme ini.
Membuat Presiden Joko Widodo menyatakan akan mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu.
Menurut mantan Kepala BNPT Ansyad Mbai,
Perpu justru dianggap sebagai jalan yang lebih baik bagi penanganan teroris yang kembali masuk ke Indonesia setelah menjalani pelatihan di Suriah.
Kalau saran saya malah Perpu segera aja itu turun.
Biar diangkat nanti jadi undang-undang.
Mumpung lagi diskusi di sana.
Terutama khusus ya.
Perpu khusus untuk yang dari Suria.
Yang selama ini sangat riskan sekali.
Dengan militansi yang begitu besar.
Siap untuk mati.
Alotnya pembahasan perubahan undang-undang ini juga terjadi akibat perdebatan 7 pasal.
Termasuk definisi hingga penyadapan.
Dari 7 hal yang menjadi perdebatan,
Tiga di antaranya menjadi sorotan.
Dalam pasal terkait definisi.
DPR dan pemerintah berbeda pendapat.
DPR ingin memasukkan unsur politik dalam definisi terorisme.
Sedangkan pemerintah memandang tak perlu kata politik.
Karena perbuatan menebar teror dipandang sudah bermuatan politis.
Dan teror secara masif harus segera ditindak.
Perdebatan mengenai pelibatan TNI diwarnai dugaan penyalahgunaan wewenang TNI di ranah sipil.
Namun hal ini sesungguhnya telah diatur jelas dalam pasal 43 huruf J.
Tentang kewenangan TNI di luar penanganan peperangan.
Kemudian pasal Guantanamo diperdebatkan.
Karena dianggap melanggar hak asasi.

padahal perbuatan teror hingga menewakan tni

Sipil adalah bentuk pelanggaran HAM yang harus ditindak tegas.
Melawan idealisme, paradigma dan keyakinan dengan menggunakan peluru.
Kerap dipandang tak sebanding.
Namun para penebar teror nyatanya tak berhenti dengan kemurahan hati.
Negara harus melawan, menindak tegas pelaku teror.
Dan menjauhkan bangsa dari perpecahan.
Karena dasar Indonesia sudah jelas, yakni Pancasila.
Maria Sarjana, Jakarta.